Butuh banyak hiburan? Di aplikasi RCTI Plus, ngapain aja bisa. Fadil, kok cepat prakteknya? Iya, tadi kebetulan.
Gimana kalau aku periksa dulu?
Siapa tahu Butini mau.
Oh iya benar, mumpung Kak Fadil ada di sini. Kamu harus sering-sering main.
Ke sini. Jadi kalau ibu
Makasih ya, Bu. Iya, Mila. Ibu kenapa?
Pusing, pusing sekali.
Ini, Ibu, Ibu.
Ibu, sini, sini Bu, duduk sini Bu.
Ibu. Ibu. Ibu.
Do, apa-apaan sih?
Jaga sikap lo, ini di klinik.
Masih aja belaga suci lo ya.
Gue udah tahu semuanya, Dil. Gue udah tahu.
Lu selingkuh sama Alena kan di belakang Kamila?
Dan lo minta persetujuan dari keluarga lo.
Untuk setujui sikap lo ini.
Mendingan lo periksa kepala lo.
Ada yang aneh sama kepala lo.
Lu yang mesti diperiksa, Dil.
Masih ada hati nggak nurani di dalam diri lo?
Masih ada nggak?
Brengsek tau gak lu, Dil?
Ini apa ini?
Sekali lagi gue lo jalan sama Alena.
Gue patahin semua tulang lo.
Ibu, Bu, bangun, Bu.
Ibu, Ibu Tini bangun.
ibu tidik bangun
Sadar.
Yuk bangun yuk.
Kenapa, Bu?
Ibu gak apa-apa kok.
Ibu baik-baik saja.
Apa ibu mau dibawa ke rumah sakit?
Mungkin tekanan darah ibu naik.
Terima kasih ya.
Kalian kembali kerja ya.
Ibu berdua dengan Kamila di sini.
Baik, Bu. Makasih ya.
Terima kasih, Bu.
terima kasih bu
Ibu nggak apa-apa kok.
Benar ibu nggak kenapa-napa, Bu.
Namanya juga orang udah tua.
Sudah, kamu kenapa nangis?
Mama waktu itu juga pingsan-pingsan, Bu.
Tapi setelah itu Mama.
Kamila sayang sama ibu.
Kamila nggak mau kehilangan orang yang Kamila sayang lagi, Bu.
Kamu tenang ya, Kamila.
Ibu gak akan tinggalkan kamu.
Terus gimana keadaannya?
Udah dibawa ke rumah sakit belum?
Ibu nggak mau, Mbak. Katanya sih nggak apa-apa.
Makanya itu kita telepon Mbak.
Oke. Saya langsung jemput Eyang di kafe ya.
Iya Mbak, maaf sudah mengganggu.
Yaudah, terima kasih banyak ya.
Ibu kamu udah sadar.
Ibu mau Mila bikinin teh hangat nggak?
Sebentar aja, Mila cepat kok bikinnya.

Eyang.
nah ampe si mendek
Kenapa?
Alena, tumben kamu datang. Tadi pegawai Eyang telepon Alena. Alena khawatir banget. Eyang gimana?
Keadaannya? Pegawai Eyang itu berlebihan. Eyang nggak apa-apa kok. Eyang, nggak usah berdiri. Eyang nggak apa-apa.
Sudah ditolong sama Kamila.
Kamila? Iya, Kamila sedang mengambilkan minum untuk Eyang. Sebentar lagi juga dia ke sini.
Kak Fadil kok cepat prakteknya?
Iya, tadi kebetulan jadwal aku nggak panjang.
Jadi aku langsung ke sini.
Untung aja kamu belum pulang.
Terus keadaannya gimana?
Soalnya Butini bilang beliau baik-baik aja.
Gimana kalau aku periksa dulu?
Siapa tahu Butini mau.
Mumpung Kak Fadil ada di sini.
Gimana keadaannya Bu Tini?
Butini baik-baik aja kok, Mbak.
Kalau gitu saya ke dalam.
Nggak usah, Mbak.
Kata Bu Tini, Mbak pulang aja ya.
Tapi sebelum pulang, saya lihat kondisinya dulu ya.
Bilang begitu.
Mbak pulang aja.
Ya udah, makasih ya, Mbak.
Ya udah, Kak Fadil.
Kita pulang.
Untung bukan Kamila.
Di saat ada Fadil.
Soalnya Fadil itu sangat mirip sama Taufan.
Sama laki brengsek itu.
Sebentar ya, Eyang.
Ini Tante Ambar.
Baik, baik, Alena.
Tante mau tanya.
Ya gitulah, Tante.
Tante mau mengundang Alena makan malam di rumah Tante.
Bukan berarti Alena nggak mau, Tante.
Sekarang beliau dirawat di mana ya?
Tante mau besuk Alena.
Eyang nggak dirawat di rumah sakit kok.
Dan sekarang udah gak kenapa-napa.
Kalau gitu salam ya buat eyang kamu dari tante.
Iya, Tante, terima kasih.

Kebetulan kamu udah pulang, Fadil.
Mama mau bicara sama kamu, tapi cuma berdua aja.
Ya udah Kak, Mila masuk dulu ya.
Ada apa sih, Ma?
Gini, Mama mau minta tolong ya.
Tolong Fadil beliin parsel buah yang paling mahal.
Buat siapa, Ma?
Jadi Mama minta tolong Fadil anterin parcel buah buat eyangnya.
Tapi kamu yang nganterin sendiri ya.
Kenapa harus Fadil sih, Ma?
Kan ada kurir yang bisa nganterin juga.
Ya, Fadil kalau pakai kurir kan nggak sopan dong.
Udah deh, nggak usah pakai tapi-tapi.
Fadil yang nganterin ya.
Anggap aja itu sebagai tanda penyesalan kamu.
Karena waktu kamu ulang tahun kan Alena datang.
Ngapain lagi kamu ke sini? Hah?
Pergi kamu, pergi.
Saya cuma mau nganter.
Saya tidak akan terpancing dengan perbuatan manis kamu.
Sampai jumpa.